Ternyata istri aku.
Aku baru aja dapat kabar.
Kalau Bu Rosa sangat tidak suka.
Atau menjauhkan Rena ketika ketemu dengan orang tua aku.
Kamu dari awal sudah menuduh aku selingkuh kan?
Ngapain tanya-tanya soal Rena?
Dan memang benar kok.
Roy itu adalah papa kandungnya Reina.
Kalau memang ada masalah apa pun di antara kalian ya.
Kalian bisa menyelesaikannya dengan baik.
Dengan cara yang baik.
Lo di kampus kan?
Gue ke sana ya.
Bukannya kamu lagi sakit?
Enggak kok, udah mendingan.
Gue ke sana ya, Mbak, sekarang.
Mbak lagi nggak di kampus.
Mbak lagi di jalan kantor Mas Al.
Gue bisa aja sih ke sana.
Tapi gue butuh ngobrol berdua sama lo sih, Mbak.
Kalau nggak sama Al bisa kan?
Ya udah, nanti kita ngomong di lobi ya.
Oke, gue jalan sekarang ya.
Semoga Mbak Andin maafin gue.
Jadi lo udah kasih langsung ke Nino kan?
Gue penasaran, Sa.
Suami lo udah buka hadiah dari gue atau belum?
Ini bakal seru, Sa.
Lo tunggu aja.
Selesai sudah laporannya, sudah dikirim by email.
Ini kan belum sempat dibuka tadi.
Tapi siapa yang kirim ya?
Aku nggak pernah mesen.
Lewat online.
Kalau kado ulang tahun, ulang tahunnya kan udah lewat.

oh itu setanan ya
Ini kan punya Elsa. Kenapa dikirim ke aku? Siapa yang ngirim ini ya?
Ternyata istri aku tidak hanya cantik pada saat.
Di rumah juga cantik. Makasih. Gitu dong.
Baju kamu ketinggalan di kamarku.
Terima kasih untuk kebersamaan ini.
Ricky yang ngirim.
Jadi angkatan 2020 yang belum datang Gary ya?
Dan angkatan 2021 yang belum datang Kiki Aminarti.
Dosen pembimbing kamu.
Kamu jadi hadir di kelas bimbingan saya kan?
Jadi kok, Pak, jadi.
Cuma tadi ada kendala, Pak, ojek saya mogok.
Terus saya udah nyari-nyari ojek tapi belum nemu-nemu, Pak.
Maaf ya, Pak.
Astaga. Sekarang kamu di mana?
Oh, saya di pertigaan.
Di pertigaan Jalan Kasuari 5, Pak.
Oh, itu sih udah deket.
Saya akan minta tolong mahasiswa saya untuk jemput kamu di sana.
Nanti kamu ke kampus bareng dia ya.
Bapak dosen baik banget sih sama Kiki.
Makasih ya, Pak ya.
Atau kalau enggak Kiki sambil nyambi.
Jalan dikit-dikit gitu ke arah kampus.
Ya, Pak, ya.
Terima kasih, Pak.
Duh, maaf Pak, saya telat Pak.
Kebiasaannya kamu telat.
Karena kamu telat.
Jangan dong, Pak.
Kamu bawa kendaraan kan?
Kamu tolong cari mahasiswi bimbingan saya.
Ojeknya lagi mogok.
Dia ada di sekitaran Jalan Kasuari.
Jangan ya, Pak.
Siapa suruh kamu telat?
Kamu gak mau?
Yaudah kalau kamu nggak mau, saya akan kasih kamu ini.
Enggak, Pak.
Saya mau, Pak.
Saya jalan sekarang ya, Pak.
Makasih ya, Ger.
Siapa tahu jodoh, gak ada yang tahu.
Berisik lo pada ya.
Lo udah nunggu lama ya?
Ada Bu Andin.
Mau ke ruangan Pak Ali ya, Bu?
Iya, tapi saya mau ngobrol sebentar sama adik saya.
Kalau gitu Bu Andin bisa pakai ruang tamu.
Di sebelah sini.